Ya, dan suasana kemeriahan pesta adat Bobby dan Kahiyang Ayu tidak hanya terjadi di tenda utama acara.
Para relawan Jokowi yang sengaja datang dari seluruh pelosok Sumatera juga turut berpesta meramaikan pernikahan putri presiden tersebut.
Pesta pernikahan Bobby Kahiyang di Medan juga menjadi ajang silaturahmi bagi para relawan atau simpatisan Jokowi yang berada di wilayah Sumatera.
Para relawan diberi pin khusus.
Menariknya, sebagian besar relawan yang hadir menggunakan pakaian adat yang mewakili suku dari seluruh Indonesia.
Namanya Pak? Dengan Pak Ralwin R. Lumbantoruan. Ya, Bapak ini menggunakan pakaian adat apa nih Pak? Ini adat dari Kalimantan, pulau terbesar di Indonesia, itu Dayak. Ya Pak, harapannya dari relawan sendiri untuk pesta pernikahan Bobby Kahiyang dengan menghadirkan seluruh relawan yang lain ini seperti apa Pak?
Ini saya boleh mengatakan ini adalah amazing, luar biasa.
Di sini berbaur, tidak nampak seorang pejabat dengan seorang rakyat jelata.
Tidak nampak seorang orang kaya dengan seorang orang miskin.
Begitulah suasana di sini diciptakan oleh Bapak Jokowi.
Jadi benar-benar merakyat.
Jadi harapan kita ke depan mudah-mudahan hal-hal seperti ini beliau tetap sehat diberkati oleh Tuhan untuk menjalankan roda pemerintahan di Indonesia.
Dan harapan dan doa kami, Bapak Presiden Joko Widodo menjadi menang 2019 jadi dua periode begitu.
Pak, harapannya untuk pengantin seperti apa nih, Pak?
Harapan kita untuk pengantin.
Bagaimanapun kebahagiaan kami ini bersumber dari kebahagiaan pengantin Mbak Kahiyang Ayu Boru Siregar dan Bobby Afif Nasution.
Jadi bagaimanapun mereka sudah menjadi bagian dari Sumatera Utara ini karena Mbak Ayu itu sudah punya marga Boru Siregar.
Jadi kami mengucapkan seluruh gerakan relawan Jokowi di seluruh Indonesia menyampaikan turut berbahagia.
Bahagia, selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah.
Terima kasih Pak, terima kasih semua relawan Jokowi.
Ya, Vina Simanjuntak dari Medan.